Semoga aja Mas Al demamnya gak parah.
Ngapain kamu di sini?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
Kata siapa saya demam?
Gak usah ngarang deh.
Udah sana keluar.
Oke, nanti dibantu oleh Pak Al.
Nah, Pak Al di kaki sebelah kiri berarti.
Kakinya taruh seperti ini.
Iya, sebelah sini.
Ayo, sebelah sini.
No, no, no, sebelah sini.
Kaki sebelah kiri.
Rangkul sebahu tangannya satu di belakang.
Bu Andin juga.
Taruh tangan yang satunya di depan dada.
Lalu.
Ini posisi namaste.
Nah, kira-kira seperti ini.
Oke, awas pelan-pelan Mbak Andin.
Hati-hati jaga.
jangan lupa subscribe channel ini
Nggak apa-apa, untung suami saya siaga.
Oke, kembali dulu ke posisi berdiri.
Oke, kembali satukan tangannya di depan dada.
Perlahan pejamkan mata.
Biar sedikit rileks.
Rasakan setiap hembusan dan tarikan nafasnya.
Cinta yang ku mau.
Cukup cinta yang biasa-biasa aja.
Cinta yang ada saat ku membuka mata.
Dan jalani hari bersamanya.
Ku dapat cinta yang luar biasa.
Cinta yang membuatku selalu bahagia.
Apa sih kamu, Mas?
Iya bener gak sih? Iya kan?
Ya udah mending pikirin itu aja.
Nih, mau pikirin nanti mau cari nama anak kita siapa.

Gak usah senyum-senyum ngeliatin saya, istirahat.
Aku kangen deh.
Boleh sekali lagi nggak? Enggak, istirahat. Sekali. Istirahat. Good night, Mas. Gak usah senyum-senyum.
Sekarang tanggal 24.
Selamat 8 bulan pernikahan ya.
Selamat 8 bulan pernikahan juga, Mas.
Aku seneng deh. Dilepas.
Bulan pernikahan ini.
Sudah tidak ada lagi.
Udah gak ada lagi kan, Mas?
Apa masih ada yang kamu tutup-tutupin lagi?
Kita fokus sama kesehatan mama ya.
Setelah mama sehat.
kita bisa beransur umun iklim
Terima kasih bunganya.
Terima kasih karena kamu sudah sangat tulus mencintai saya.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi istri yang sangat sabar menghadapi semua sifat-sifat saya yang buruk.
Terima kasih karena kamu sudah memaafkan semua kesalahan saya yang seharusnya itu tidak termaafkan.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi ibu yang sangat baik untuk Rena dan calon anak kita nanti.
Semoga Allah masih memberikan saya dan kamu kesempatan.
Untuk bisa bersama-sama terus.
Sampai maut memisahkan.
Selamat 10 bulan pernikahan ya.